Kedutaan Besar Indonesia di Belgia sudah bertemu dengan keluarga warga negara Indonesia yang menjadi korban ledakan bom di Brussel.
KBRI Belgia akan terus berkoordinasi dan mengidentifikasi kondisi warga negara Indonesia yang menjadi korban tersebut.
Sejak pertama memang kedutaan besar kita sudah aktif berkoordinasi dengan otoritas tempat untuk mendapatkan informasi lebih lanjut.
Dan kita juga mendatangi rumah sakit-rumah sakit di mana para korban dirawat dan informasi itulah yang kita peroleh.
Jadi sekali lagi kami masih terus melakukan koordinasi dan verifikasi terhadap informasi yang kita peroleh.
Seorang warga negara Indonesia turut menjadi korban serangan bom di Brussel, Belgia.